Presiden RI Joko Widodo membuka Munas Real Estate Indonesia atau REI 2022.
Dalam sambutannya, Joko Widodo memamerkan pembangunan Ibu Kota Nusantara atau IKN sebagai proyek terbesar di dunia.
Hal ini disampaikan Joko Widodo di Hotel Sheraton Jakarta Selatan pada Rabu pagi.
Menurut Joko Widodo, per 27 Juli lalu ada 34 ribu hektar lahan yang sudah bisa dibeli.
Joko Widodo mengatakan ini merupakan peluang bagi pengusaha yang tergabung di REI.
Presiden meminta Rey merumuskan langkah strategis agar Indonesia memiliki kota-kota yang berbeda satu sama lain kekhasannya.
Kita juga berani membuka sentra ekonomi baru, yaitu IKN.
Di dunia sekarang ini proyek terbesar yang ada.
Itu hanya satu di Indonesia yang namanya Ibu Kota Negara Nusantara.
Hektare lahan sudah bisa dibeli.
Dibeli loh, nggak ada gratisan di sana.
Harganya berapa, tanya ke Pak Kepala Otorita.